Tapi udah gue maklumin semuanya.
Maaf, gue terpaksa ngelakuin itu.
Satu kata maaf dari lo itu belum cukup buat gue.
Gue punya hadiah buat lo.
Udah, gue rasa itu udah cukup.
Buat dia ngebales apa yang lo perbuat ke dia.
Jadi ini yang bikin lu pergi diam-diam ke sini?
Lo yang ngajak mereka?
Sorry, Dok. Kita ngikutin lu diam-diam.
Karena kita takut lu kenapa-kenapa.
Karena tadi saat lu teleponan.
Gue liat muka lu serius banget.
Gue kecewa sama lo.
Kita juga nyaris berantem sama Robi.
Iya, ini semua salah gue.
Gue sengaja rahasiain ini dari kalian.
Gue gak mau ya sampai rencana gue ketahuan.
Karena kalau sampai Mondi tahu.
Lo gak tau kan?
Apa yang udah Mondi lakuin.
Demi geng serigala.
Gak usah diperpanjang.
Lagi. Lagian, gue juga udah maafin Robi kok.
Sekarang gue minta lo tetep rahasiain dari Mondi.
Jangan sampai Mondi tahu.
Sekarang gue mau ajak lo ketemu Robby.
Dan nggak berantem di sana.
Masalah Robby dan Edo udah kelar.
Sekarang gue tinggal bikin mereka benar-benar percaya sama gue.
Kalau mereka udah percaya.
Gue bakal dengan mudah jadiin mereka kaki tangan gue.
Makasih ya.
Kamu udah.
Perhatian.
Sama aku. Ya.
Walaupun perhatian kamu juga dibagi sama cewek lain.
Boy, harusnya kamu memperlakukan Sila lebih nice ya.
Alangkah sedihnya almarhumah mamah kamu.
Kalau sampai kamu memperlakukan Sila seperti ini.
Dan dia melihat sendiri.
Sebenarnya gue udah gak bisa lagi buka hati untuk Sila.
Gue harus lakuin semua ini demi kebahagiaan mama.
Demi permintaan terakhir Mama.
Gue bantuin bukain pintu ya.
Hati-hati, kamu kan gak enak badan, baru aja keluar rumah sakit.
Hati-hati di jalan, Tante.
Terima kasih. Oh, Boy, Tante minta tolong ya kalau bisa kamu datang ke rumah.
Kamu kasih support Sila atau bawain makanan atau apa.
Tante gak mau Sila sedih, nanti jadi makin susah dia untuk segar kembali, ya.
Ya ampun, dunia ini tuh berasa sempit banget ya karena gue harus ketemu sama lo lagi, lo lagi.
Lo ngaku deh, lo pasti ada keturunan jin kan?
Kok bisa sih lo muncul di mana-mana?
Harusnya gue yang nanya kayak gitu. Lu tuh muncul dari mana sih?
Di mana-mana ada elu terus.
Jujur ya gue males banget ngeladenin lu, tau gak?
Ini obat lo tolong diminum. Biar lo gak darah tinggi.
Sumpah ya, Tuhan, please dong musnahin aja manusia setengah es balok kayak gitu di dunia ini.
Ngapain sih harus ada dia?
Udah. Reva, lo harus tenang. Tarik nafas.
Lo harus tenang karena nanti kalau lo kebawa emosi, lo beneran bisa darting lagi mikirin dia.
Jadi mending sekarang lo tenangin diri, lo cari taksi terus langsung ke kampus.
Lo yang ajak mereka ke sini.
Tenang aja, gue udah ngomong sama Edo.
Deyan udah cerita semuanya.
Tapi udah gue maklumin semuanya.
Maaf, gue terpaksa ngelakuin itu.
Satu kata maaf dari lo itu belum cukup buat gue.
Gue punya hadiah buat lo.
Udah, gue rasa itu udah cukup.
Buat dia ngebales apa yang lo perbuat ke dia.
Lagian yang dirasain kayaknya lebih deh.
Sekarang masalah kalian udah clear.
Dan ke depannya, kalian harus mikir gimana nasib geng serigala.
Gue tahu keuangan geng serigala itu lagi kacau.
Gue mau ngasih kalian penghasilan lebih.
Andai aja Mondi punya pemikiran kayak lo.
Pasti geng serigala nggak bakal kacau kayak gini.
Yang di pikiran Mondi cuma ego.
Makanya gue gak suka sama dia.
Lo semua ngerti kan?
Sama apa yang gue rasain.
Gua ngelakuin ini semua biar Mondi berbuat sesuatu.
Bukannya diem aja, ngeliat geng serigala.
Diremehin banyak orang.
Sekarang kalian semua balik ke
Gue berhasil ngeyakinin mereka. Perlahan tapi pasti, anak-anak geng serigala bakal ada di
Kendali gue. Dan misi gue buat ngancurin Boy bakal terlaksana. Loh, mana ya? Kok nggak ada taksi yang lewat sih?
Banget kayaknya nyari taksi di daerah sini. Coba deh cari taksi online. Ya, kok drivernya sibuk semua ya?
Wah, kayaknya emang lagi jam-jam sibuk deh. Wah, terus gimana dong nasib gue? Perasaan dari tadi sial mulu deh.
Mana mood gue juga hancur banget gara-gara ketemu si es balok. Bang. Yuk. Ya, Bang. Aja kali ya. Makasih. Bang, bang.
Angkot ini lewat ke universitas.